Penolakan jenazah korban COVID-19 kembali mendapat penolakan di Semarang.
Jenazah seorang perawat rumah sakit Karyadi Semarang ditolak oleh warga saat akan dimakamkan di kampung halamannya.
Beruntung oleh pemerintah Kota Semarang, jenazah salah satu pahlawan kesehatan ini akhirnya dipersilahkan dimakamkan di tempat pemakaman umum Bergota Semarang. Isak tangis haru tenaga medis Rumah Sakit Kariadi Semarang.
Asih ke tempat peristirahatan terakhir di Sewakul, Kabupaten Semarang, Kamis sore. Nuria merupakan perawat Rumah Sakit Kariadi Semarang yang terinfeksi COVID-19 setelah beberapa hari merawat seorang pasien positif COVID-19 yang akhirnya meninggal di rumah sakit tempat kerjanya. Ironisnya, saat tiba di tempat pemakaman umum Sewakul Kabupaten Semarang, jenazah Nuria ditolak warga sekitar karena dianggap dapat menularkan virus corona.
Jenazah Nuria pun akhirnya dibawa kembali ke kamar mayat Rumah Sakit Dr. Karyadi Semarang.
Dan tak berselang lama, pemerintah Kota Semarang yang mendapatkan informasi langsung mempersilahkan jenazah Nuria dimakamkan di TPU Bergota Kota Semarang meski pada malam hari.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut kasus penolakan jenazah perawat yang terinfeksi virus corona, kita telah tersambung melalui sambungan Skype dengan Gubernur Jawa
Tengah Ganjar Pranowo, dan melalui sambungan telepon ada Dr. Ufa, spesialis forensik RSUP Dr. Karyadi Semarang.
Selamat sore Pak Ganjar, bisa mendengar suara saya?
Selamat sore Pak Ganjar.
Ya, selamat sore. Apakah bisa mendengarkan suara saya?
Oh, saya bisa mendengar suara Anda dengan jelas, Pak Ganjar.
Dan saya ingin menyapa Dr. Ufa, spesialis forensik dari Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Karyadi Semarang.
Selamat sore Dr. Ufa.
Selamat sore, Mbak.
Mungkin ke Dr. Ufa terlebih dahulu, Pak Ganjar, nanti saya akan ke Anda.
Dr. Ufa, ini ada informasi yang kami dapatkan bahwa ada jenazah petugas medis.
Tepatnya perawat di Rumah Sakit Dr. Karyadi Semarang.
Yang positif COVID-19 kemudian akan dimakamkan di salah satu tempat pemakaman umum di Ungaran.
Kemudian ditolak oleh warga.
Mungkin Anda bisa ceritakan bagaimana sebetulnya kronologisnya, Dr. Ufa.
Jadi kemarin sekitar pukul 12.
Almarhumah Ibu Nuria, perawat dari geriatri.
Yang selama ini juga merawat pasien-pasien COVID ini.
Tertular dan meninggal pada pukul 12.30-an.
Kemudian oleh keluarga.
Bapaknya, ayahnya ya.
Kemudian telah melalui upacara profesi.
Prosesi di Karyadi.
Dipimpin oleh Pak Direktur Utama kami.
Kita lepas sekitar pukul 3.30.
Dalam perjalanan ke sana ternyata yang tadinya makam sudah disiapkan.
Ada beberapa warga yang tiba-tiba menolak.
Pemakaman di sana sehingga.
Akhirnya kami lapor dengan Pak Direktur.
Kemudian disarankan untuk dimakamkan di.
Pemakaman keluarga besar Rumah Sakit Umum Dr. Karya di Semarang.
Pak Ganjar, Anda sudah mendengar penjelasan dari Dr. Ufa.
Ada warga Anda yang menolak pasien positif COVID.
Yang jenazahnya akan dimakamkan.
Bagaimana Anda melihat realita ini?
Ternyata masih terjadi, Pak Ganjar?
Ya, saya harus menelpon beberapa orang.
Mulai dari bupati,
Wakil bupati yang nungguin di sana.
Ya, Pak Ngesti, Wakil Bupati Semarang nungguin waktu itu di sana.
Telepon dua lurah.
Di dua titik yang apa namanya sudah menyiapkan.
Dua liang lahat.
Dua liang lahatnya sudah disiapkan.
Maka kami berkomunikasi dengan mereka.
Bahwa yang pertama rencananya katanya mau.
Dimakamkan di Susukan.
Di Susukan sudah disiapin makam.
Tapi karena ada permintaan dari keluarga untuk dipindah di tempat lain.
Maka kemudian ya didusukan nunggu nih.
Kok nggak jadi-jadi.
Katanya ini ditolak, mereka protes semua.
Terus kirimkan video, nanti saya kirimkan videonya.
Terus dipindah ke tempat yang kedua.
Tempat kedua ini adalah.
Tempat yang dekat dengan keluarganya.
Setelah saya tanya lagi sampai
Pada tingkat yang memprotes semuanya.
Penjelasan sampai hari ini problemnya ada di.
Komunikasi kepada warga setempat.
Saya atas nama pribadi kemarin juga sudah kontak suaminya, kontak keluarganya, apa yang terjadi.
Yang pertama, Gubernur Jawa Tengah minta maaf.
Saya yang salah soal itu.
Tapi yang kedua kita sampaikan juga bahwa si perawat ini perlu mendapatkan perhatian.
Perlu mendapatkan penghargaan.
Masyarakat semuanya mesti tahu.
Apa pun komunikasi yang tidak jelas, tidak boleh menolak jenazah, apalagi yang dari COVID-19.
Apalagi mereka ini adalah pahlawan-pahlawan yang sudah merawat.
Jadi sampai saya tadi klarifikasi Mbak di beberapa tokoh-tokoh.
Memang ceritanya agak berbeda, tapi sudahlah.
Biarkan mereka tenang di sana agar kita tidak berdebat pada soal itu.
Saya bertanggung jawab untuk menjelaskan.
Semuanya saya punya rekamannya, punya detailnya satu persatu.
Dr. Ufa, dari foto yang beredar di media sosial, Anda juga ikut menggali makam almarhumah.
Apakah memang ada penolakan dari petugas makam sehingga Anda sebagai dokter spesialis forensik juga harus ikut menggali makam almarhumah Dr. Ufa?
Enggak, jadi mungkin yang foto itu pemakaman, Pak, Mbak.
Jadi awalnya ketika saya sampai sana di Sewakul di.
Ungaran itu kami mencoba, saya sendiri yang mencoba untuk menjelaskan pada warga, meyakinkan pada mereka.
Awalnya mereka bilang bisa memahami bahwa COVID itu tidak, jenazah COVID tidak menularkan dan tidak mencemari lingkungan.
Namun alasan mereka adalah tidak samanya alamat domisili dengan pemakaman.
Alasan mereka begitu.
Nah, karena terlalu lama, pihak keluarga juga kasihan, saya lapor dengan direktur.
Direktur kemudian segera.
Membawa untuk diutus kita membawa ke pemakaman di Karyadi.
Nah, itu pemakaman sendiri juga malam hari, Mbak.
Karena kita kembali dan itu kita langsung semuanya turun semuanya.
Nggak cuma saya semuanya, para pimpinan juga semua di makam.
Pak Ganjar, sebetulnya bagaimana memberikan pemahaman yang clear dan langsung tepat sasaran kepada masyarakat agar kejadian-kejadian seperti ini tidak terulang kembali begitu, Pak Ganjar?
Nanti protokolnya kita perbaiki.
Sekali lagi saya minta maaf sama keluarga kalau hari ini kita mesti membahas.
Saya tidak bermaksud menyinggung perasaan semuanya.
Tapi saya mencoba mengedukasi masyarakat seluruhnya, wabil khusus yang ada di Jawa Tengah.
Edukasinya adalah transparan saja.
Mbak, barusan orang yang menengahi saya kontak, namanya Pak Sutiadi.
Pak Sutiadi itu yang mewakili antar RT RT yang menolak.
Pak Sutiadi, kenapa Anda menolak?
Anu kok Pak, kabarnya disusukan juga ditolak.
Maka kami juga menolak.
Loh, di Susukan nggak nolak kok.
Masa di Sewakul nolak begitu.
Anu Pak, informasi pertama yang diberikan kepada kami bukan COVID-19.
Dia hanya sakit paru-paru atau apa begitu saja.
Kami butuh transparan juga.
Sebenarnya konteks dari yang semuanya kemudian ada defense mechanism masing-masing.
Maka yang dibutuhkan hari ini adalah informasi terbuka.
Rumah sakit, dari masyarakat, dari keluarga khusus untuk COVID-19.
Tolong kiranya harus transparan betul.
Kalau nanti ini yang saya dengar yang kedua, Mbak, setelah Banyumas.
Di Banyumas itu menurut saya luar biasa sampai dicegat di pinggir jalan.
Jadi dramatis sekali.
Lebih dramatis dari cerita ini.
Tapi Pak Hussein, bupatinya waktu itu bagus banget.
bahwa kan dia ikut masyarakat
Dia pakai APD.
Dan efeknya Mbak, di Banyumas hari ini semua berebut.
Silakan kalau ada desa yang menolak, makamkan di tempat saya.
Nah, inilah sebenarnya nilai-nilai yang ada di masyarakat.
Pak Ufa ini sudah saya ajak bicara waktu itu bersama kami untuk menjelaskan pada masyarakat.
Dan saya share ilmu beliau ke mana mana untuk menjelaskan.
Ini tidak apa-apa.
Dan itu diapresiasi karena penjelasan beliau bagus banget gitu.
Nah, sekarang kesalahan-kesalahan komunikasi ini coba kita dorong.
Itu saya tambahan aja, Mbak.
Tadi sampai ketua DPRD Provinsi Jawa Tengah.
Pak Bambang Kribo itu sampai mendatangi keluarganya.
Bahkan saya menawarkan ibu, kalau memang nanti keluarga menghendaki suatu ketika dipindah,
Masyarakat sudah siap semua.
Jadi komunikasi-komunikasi ini coba kita bangun dari salahnya komunikasi yang memang agak sensitif berkaitan dengan ini.
Artinya komunikasi harus transparan dan jangan ada miskomunikasi begitu ya.
Keterbukaan itu yang paling utama agar kejadian seperti ini tidak terulang kembali.
Saya akan ke Dr. Ufa kembali.
Dokter sebagai dokter spesialis forensik, tadi sudah dijelaskan juga oleh Pak Ganjar, Pak Gubernur, bahwa Anda juga sudah menjelaskan prosedurnya.
Namun mungkin Anda bisa menjelaskan lagi secara rinci dan juga rigid prosedur untuk pemakaman jenazah pasien positif COVID-19 ini seperti apa?
Agar memberikan pengetahuan dan juga pemahaman kepada masyarakat, Dr. Ufa.
Baik, terima kasih.
Ini saya ucapkan selamat sore dulu nih kepada bapak saya nih.
Pak Ganjar luar biasa, beliau sudah sangat banyak sekali memberikan penjelasan kepada masyarakat terkait COVID ini, Mbak.
Mulai dari bagaimana kita berdiam di rumah, kemudian bagaimana pemulasaran jenazah, sampai dengan beliau juga mengajarkan bagaimana secara mandiri membuat masker dan sebagainya.
Jadi beliau ini luar biasa kalau menurut saya, Mbak.
Saya betul-betul hormat pada Pak Ganjar dalam penanganan COVID ini.
Jadi baik, saya sudah juga kemarin diajak Pak Ganjar juga untuk mencoba membuat penerangan pada masyarakat, Mbak.
Jadi untuk pemulasaran jenazah ini sebetulnya sangat-sangat sudah sangat rapi dan sangat aman menurut medis.
Dan kebetulan kami juga sudah berkomunikasi dengan MUI untuk keabsahan secara syar'i untuk pemakaman atau pemulasaran jenazah muslim.
Jadi untuk secara medisnya Mbak, pertama memang pelayanan kita mulai dari ruang isolasi.
Kemudian kita langsung bungkus dengan atau pembungkus jenazah yang kedap air dalam ini plastik.
Ya Mbak ya, kemudian kita klorin lagi.
Oh, sebelumnya maaf, saya ini dulu kita berikan penghormatan untuk dimandikan dan disucikan, yaitu dengan cara memberikan air yang sifatnya suci dan mensucikan.
Sekaligus dengan mengucapkan niat saat memandikan, juga saat membutuhkan.
Setelah itu disiram lagi dengan cairan klorin, kemudian baru kita lapisi dengan plastik membungkus.
Kemudian kita ikat dan kita klorin lagi, Mbak.
Setelah itu kita kafani dan kita keluarin lagi dan kita lapisi lagi dengan dua lapis pembungkus plastik dan masing-masing lapisnya kita kuatkan ikatannya dan kita masing-masingnya juga kita klorin.
Jadi betul-betul sangat rapat, kedap udara dan betul-betul aman.
Setelah itu kita pindah ke peti jenazah, di mana peti jenazah ini kita seal, kemudian dipaku, dan kemudian juga diklorin lagi.
Saat membawanya ke ambulans pun, ambulans juga diberikan klorin lagi.
Jadi tidak ada alasan bahwa ambulan bisa menyebarkan virus tersebut di jalan, begitu kira-kira, Mbak.
Oke, kemudian yang menjadi kekhawatiran masyarakat ataupun warga kan pada saat pemakaman banyak sebetulnya yang bertanya apakah kemudian setelah jenazah ini dimakamkan dikhawatirkan akan menularkan begitu.
Nah, mungkin Pak Dr. Ufa bisa menjelaskan bahwa ini tidak mungkin terjadi setelah prosedur-prosedur tadi yang sudah dijalankan secara medis.
Begitu. Betul, Mbak. Jadi mungkin nanti kalau saran saya nanti ngelihat vlognya Pak Ganjar, itu beliau sudah sama dengan dokter pengetahuannya kalau menurut saya ini.
Jadi artinya yang dikatakan beliau sangat sangat benar bahwa virus ini ketika dia inangnya meninggal ya, jenazah ini apa orang ini meninggal jadi jenazah, virus ini udah mati, Mbak.
Nah, kemudian meskipun demikian kita masih membuat.
Kondisi yang sangat aman, yaitu dengan melapisi jenazah dengan 3 lapis plastik dan masing-masing lapisannya kita klorin.
Dan kita masukkan peti dan petinya pun kita klorin begitu. Jadi sangat-sangat aman gitu, Mbak.
Oke, artinya masyarakat tidak perlu khawatir kalau semua prosedur sudah dijalankan, diberikan cairan klorin, dilapisi pembungkus plastik, itu tidak akan menular begitu ya dokter ya? Sangat tidak perlu khawatir, betul. Betul sekali.
Betul sekali.
Saya mau bertanya Dokter Ufa, bagaimana dengan kondisi keluarga almarhumah? Karena kabarnya suami dari almarhumah ini juga perawat.
Di Rumah Sakit Dr. Karyadi.
Apakah kemudian sudah ada informasinya dengan kondisi keluarganya?
Ya, jadi memang Mas Joko ini perawat IGD, beliau mungkin saya cerita sedikit adalah perawat yang sangat cekatan, terampil, beberapa kali juga dengan kami.
Kebetulan saya juga tim bencana, Mbak, di Rumah Sakit Karyadi, beberapa kali ikut kita ke lokasi bencana.
Jadi sangat-sangat tahu lah bagaimana mengamankan diri juga terhadap dalam hal ini COVID.
Memang pada beberapa hari terakhir ini, beberapa minggu terakhir ini, istrinya sakit akhirnya meninggal.
Beliau juga ketika menjenguk istrinya juga sangat memperhatikan keamanan diri beliau.
Jadi apa namanya APD lengkap saat menjenguk dan sebagainya gitu, Mbak.
Tapi suaminya kemudian masih menjadi PDP atau bagaimana kondisinya, Dr. Ufa?
Tentunya dengan kondisi seperti ini.
Kita nggak berani ngambil risiko, beliaunya tetap akan diperiksa semuanya, Mbak.
Kondisi seperti ini mempengaruhi tidak sih sebetulnya kondisi psikologis dari petugas medis yang ada di sana?
Artinya kan dengan adanya penolakan jenazah dari salah satu perawat atau petugas medis sebagai garda terdepan penanganan COVID-19.
Ini mempengaruhi kondisi psikologis teman-teman petugas medis di sana, Dr. Ufa?
Ya, tentunya sangat berpengaruh ya, Mbak.
Terutama teman-teman yang sejawat, yang di Rumah Sakit Karyadi tentunya.
Juga teman-teman perawat pada umumnya, mereka sangat menyayangkan.
Di mana beberapa teman bilang, wah kalau boleh milih kita di rumah aja deh sama keluarga.
Biarin aja, nggak usah ngurusin yang COVID gitu kan.
Kita semua pengen selamat begitu.
Tapi kan tidak seperti itu karena panggilan jiwa dan juga sudah janji kita, janji jabatan juga untuk menyelamatkan nyawa.
Jadi nggak bisa seperti itu, Mbak. Gitu.
Oke, terima kasih Dokter Ufa.
Saya akan ke Pak Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah.
Apakah ke depannya akan ada pengawalan khusus mungkin yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah terhadap jenazah pasien positif COVID-19?
Loh Mbak, selama ini sudah dikawal.
Yang diperlukan sebenarnya adalah persiapan-persiapan komunikasi.
Jadi begini, kalau umpama awal ya Mbak ya, ini nun sewu ya.
Kalau di awal skenarionya Kerso dimakamkan di Susukan, sudah selesai, Mbak.
Nggak ada kok penolakannya kok.
Pindah ke Sewakul ada isu penolakan.
Loh, di sana aja ditolak kok di sini diterima begitu.
Nah, itulah mulai terjadi cerita penolakan.
Sebenarnya masyarakat Jawa Tengah nggak seperti itu.
Bahwa ada satu dua mesti dijelaskan, iya.
Maka sekali lagi kuncinya tadi mesti ada komunikasi yang jujur, yang baik.
Protokolnya kayaknya perlu didorong, diaudit, dievaluasi agar ini bisa sampai kepada masyarakat dengan baik.
Termasuk kekritisan masyarakat, loh kalau itu COVID-19 positif, kok prosedurnya seperti ini?
Kok tidak ada yang menggunakan baju APD dan sebagainya, pakai asmat begitu.
Nah, ini yang kenapa saya sampaikan pendidikan-pendidikan secara terbuka itu agar masyarakat bisa menerima.
Dan tadi Pak RT-nya minta maaf karena dari asosiasi perawat sudah bertemu dan menyampaikan kami minta maaf.
Urut-urutannya memang seperti ini.
Maka saya sampaikan melalui CNN ini, apa pun alasannya tidak boleh menolak jenazah.
Nggak boleh.
Karena penjelasannya dari sisi agama, dari sisi medis semuanya sebenarnya semua sudah memenuhi syarat.
Aman insya Allah.
Oke, Pak Ganjar, akan ada santunan mungkin dan juga bantuan kepada keluarga almarhumah sebagai petugas medis di garda terdepan penanganan COVID ini?
Ya, kalau santunan dan sebagainya semua sudah kita siapkan.
Para aturan-aturan dari kementerian, bahkan kemarin dengan Kementerian Keuangan kita bicara.
Sampai dengan yang terjadi di rumah sakit swasta.
Karena protesnya ke saya sudah banyak kok, Mbak.
Bagaimana menjaga mereka, terus kalau ada kasus seperti apa, bahkan in case ya, kasus ini saja, itu ada yang nulis ke saya.
Pak Ganjar, ini kenapa begini? Kalau kami perawat ditolak, boleh nggak kami menolak pasien?
Maka tadi saya senang Pak Ova menyampaikan ini ada sumpah profesi, ada risiko-risiko yang mesti kita sampaikan sekali lagi.
Saya turut berduka cita dan kami memberikan penghormatan yang sangat tinggi.
Bapak Ibu masyarakat, dokter, tenaga kesehatan, perawat ini adalah pahlawan-pahlawan yang akan menjaga, tolong hormati mereka, jaga mereka.
Pasien siapa pun yang positif COVID-19, tolong jangan ada stigmatisasi.
Yang meninggal tolong terima baik-baik karena SOP-nya dilaksanakan pun dengan sangat baik.
Terakhir singkat saja Pak Ganjar.
Anda menjamin bahwa kejadian ini penolakan jenazah terhadap pasien positif COVID-19 tidak akan terjadi lagi di wilayah Anda di Provinsi Jawa Tengah?
Saya selalu berusaha dan kemudian semua kita minta memahami.
Insya Allah akan kita jaga.
Oke, terima kasih sekali Pak Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah sudah bergabung bersama dengan kami pada sore hari ini.
Dan sebelumnya ada Dr. Ufa, spesialis forensik dari Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Karyadi Semarang.
Terima kasih sekali atas waktunya pada sore hari ini.